Setelah satu pekan berada di Dubai,
Kini saatnya untuk kembali ke Indonesia.
Aturan penerbangan di Uni Emirat Arab.
Mengharuskan semua pelaku perjalanan internasional.
Dengan menggunakan pesawat terbang.
Memiliki hasil negatif dari tes PCR.
Setibanya di Bandara Dubai,
Sejumlah syarat perjalanan diperiksa.
Mulai dari counter check-in hingga imigrasi.
Satu lagi yang harus diketahui.
Adalah sebelum keberangkatan kita harus mengisi e-hack.
Yang berisi data pribadi kita.
Lalu kemudian daerah asal dan juga daerah tujuan.
Kemudian di sana juga kita harus mengisi.
Deklarasi terkait dengan kondisi kesehatan.
Apakah ada kondisi demam, batuk, pilek, dan sebagainya.
Dan di aplikasi ini pun kita juga diharuskan.
Untuk mengisi hasil PCR test.
Dan juga keterangan bahwa kita sudah divaksinasi.
Yang menjadi salah satu syarat penerbangan.
Dan nantinya akan diperiksa oleh petugas.
Setibanya di Bandara Soekarno-Hatta.
Semua berkas lengkap, saatnya untuk terbang.
Saya menggunakan penerbangan langsung dari Dubai.
Menuju Bandara Soekarno-Hatta.
Perjalanan sejauh 4.252 mil ini.
Ditempuh dalam waktu 8 jam.
Saya tiba di Jakarta pukul 10 malam.
Karena terdapat selisih perbedaan.
perlisih perbedaan waktu tiga jam
Antara Dubai dan Jakarta.
Sesuai aturan dalam adendum surat edaran.
Satgas Penanganan COVID-19 Nomor 20 Tahun 2021.
Tentang protokol kesehatan perjalanan internasional.
Pada saat kedatangan dilakukan tes PCR ulang.
Di Bandara Soekarno-Hatta.
Kalau dihitung-hitung dalam satu minggu terakhir.
Ini adalah PCR test saya yang keempat kali.
Sebelum berangkat, lalu setibanya di Dubai.
Lalu kemudian sebelum berangkat ke Jakarta.
Dan barusan saat tiba di Jakarta.
Hasil PCR test akan diketahui 3 jam.
Setelah pengambilan spesimen.
Dan sesuai aturan yang berlaku.
Setelah ini kami harus melanjutkan karantina.
Bagi penumpang pesawat yang baru vaksin satu kali.
Harus karantina 5 kali 24 jam.
Tetapi untuk yang sudah dua kali vaksin seperti saya,
Untuk pekerja migran, pelajar,
Dan pegawai pemerintah yang kembali dari perjalanan dinas dari luar negeri.
Tempat karantina ditanggung negara.
Di Wisma Atlet Pademangan,
Yang sudah termasuk dengan tes PCR dua kali.
Karena saya tidak termasuk kriteria penumpang pesawat.
Yang karantinanya ditanggung negara.
Maka saya harus melanjutkan karantina di hotel.
Tapi sampai hampir 3 jam setelah pesawat mendarat.
Di Bandara Soekarno-Hatta.
Saya belum bisa keluar dari bandara.
Karena masih harus menunggu hasil tes PCR.
Dan ini pengawasannya cukup ketat.
Baik oleh petugas dari bandara itu sendiri.
Ada juga anggota TNI.
Dan juga tentunya dari petugas hotel.
Yang akan membawa kami melanjutkan karantina.
Kalau dibandingkan dengan saat saya tiba di Dubai.
Pekan lalu memang cukup berbeda.
Saat itu ketika sudah lolos dari imigrasi.
Meskipun hasil PCR-nya belum keluar.
Saya bisa langsung keluar dari bandara.
Tanpa ada pengawasan yang ketat.
Beberapa epidemiolog menyebut bahwa
Pengurangan masa karantina ini.
Sejatinya bisa menimbulkan potensi risiko.
Kenaikan angka penularan COVID-19.
Di benua Eropa dan juga tingginya mobilitas.
Di sejumlah negara.
Tapi kira-kira seperti apa ya pendapat dari sejumlah
Warga negara Indonesia yang baru tiba dari luar negeri.
Terkait dengan korting masa karantina ini?
Ya mungkin.
Kita nggak.
Nggak terlalu terbebani dengan kayak masa karantina.
Yang lama, panjang gitu-gitu kan.
Terus pasti kan boring.
Lama di hotel terus. Terus.
Minusnya tuh kayak yang kita kan udah.
Dari sana udah PCR negatif kan, sampai sini negatif lagi. Terus kenapa?
Harus karantina?
Itu nomor.
Akhirnya saya bisa keluar dari bandara.
Setelah mendapatkan kepastian bahwa
Hasil PCR-nya negatif.
Dan itu pun ternyata tidak.
Mulus begitu saja karena masih harus.
Melalui dua pos pemeriksaan lagi.
Yang dipandu oleh petugas.
Dan itulah tadi perjalanan saya dari Dubai.
Sampai ke Bandara.
Soekarno-Hatta terkait dengan
Penerapan aturan baru masa karantina.
Untuk perjalanan internasional.
Mahardika Utama, Andra Anhar,